Pecah nih pala gue.
Lu udah tahu belum caranya gimana lu bisa balikin tuh 10 juta?
Lu bisa nggak bayar tuh 10 juta?
Ye, yang harus lebih tahu tuh lu juga.
Bukan cuma gua.
Enak aja lu nyalahin gua.
Pokoknya lu juga harus cari tahu bagaimana caranya kita dapat uang 10 juta.
Dari mana tuh duitnya?
Jangan mau senengnya doang lu.
Jalan gua susah lu nggak mau bantu.
Abah kan sudah mempunyai keyakinan untuk memutuskan Teh Manis.
Abah teh harus rela.
Lebih bagus lagi mah tuh bah dilupain. Nya semua.
Pelaksanaan tidak semudah membalikan tangan, bro.
Bener si Diding.
Abah yang sudah putuskan memisahkan diri.
Sama si Rengganis.
Nah, berarti Abah.
Harus berusaha keras bagaimana caranya melupakan.
Mau gimana lagi atuh Abah? Lupakan.
Ayeuna Abah mendingan sholat. Minta ke Allah Subhanahu wa taala. Da Allah.
minta ke allah swt
Salah mah.
Sangat mudah untuk membalikan hati mah nya. Iya.
Abah. Sumuhun. Sumuhun. Sok, Abah enak.
Sholat, berdoa.
sok abah enak sholat
Ta'ala.
Supaya melupakan Neng Rengganis.
Ya Allah, Rengganis.
Jangan ingat-ingat terus di pikiran saya.
kamar kamar aja deh
Ini siapa sih ini malam-malam bertamu?
Kayak kagak ada hari esok aja.
Babe lo mana? Apa kabarnya dia?
Alhamdulillah Papi Deddy baik-baik aja, Mak.
Tapi dia sekarang lagi pulang kampung ke Brunei.
Wah, kalau untuk soal itu.
Saya kurang tahu deh, Mak. Nggak ikut campur masalah romansa.
Saya mau bahas soal PR nih, Mak.
Oh, ada noh di kamar.
Eh, Dok, kasih tahu lu ajak si Ian ya.
Mikirin pelajaran yang banyak.
Jangan mikirin pacar mulu ya.
Iya, emang suka nggak bener deh mikirinnya pacaran mulu, Mak.
Ntar saya kasih tahu ya.
Saya pamit masuk nih ya.
Oke, saya buka sepatu dulu.
Udah pakai aja, udah kayak mau masuk masjid aja lu.
Ah, gak apa-apa.
Ya, permisi ya, Mak.
Woi.

woy asik lu allah zif
Lu kayak ngeliat hantu aja.
Lagian lu masuk kamar orang, harusnya lu ngucap salam dulu.
Langsung datang-datang aja.
Nggak pernah diajarin apa lu ya?
Assalamualaikum Bapak Ian bin Yan Yan.
Ngapain sih lu kemari?
Gue udah salam.
Ih, lu yang hantu.
Malem-malem datang ke rumah orang lu.
Ini masalah Megan.
Masa Megan minta istirahat dulu pacaran sama gue, Yan?
Malah diceritain.
Lo tau gak temen lo nih lagi sedih?
Masa gue disuruh istirahat pacaran sama Megan?
Gue gak like diistirahatkan sebagai pacar.
Yeay, terus apa hubungan sama gue?
Kan lu juga tahu gue juga putus sama Bebek Melmel.
Sabar ya, Yan, ya. Kita sama-sama sedih nih.
Nah, justru itu karena kita lagi senasib nian.
Nah, terus Megan ngasih syarat ke gue.
Nih, boleh, tapi nunggu Ian sama Meli balikan.
Makanya gue jauh-jauh datang ke sini.
Bertandang bertamu ke sini.
Untuk memohon sama lu, Yan.
Please banget lu balikan sama Melian.
Lu pikir-pikir lagi nih ya.
Mana ada cewek secantik kayak gini lagi.
Tapi lu bener juga sih, Dok.
Apalagi gue sebenarnya masih sayang dan cinta banget sama Bebek Melmel.
Juga sama Bebek Megan.
Gue kan mutusin Bebek Melmel cuma karena terpaksa dong.
Lu terpaksa kan?
Untuk istirahat, pacaran.
Gemesnya muka Bebek Melmel.
Udah lah lu balikan aja.
Tapi gue baru mau balikan sama Bebek Melmel.
Kalau Bebek Melmel itu udah berhasil ngebujukin nyokapnya.
Buat ngebatalin penyewaan tanah emak gue yang di Kemang itu, Do.
Udah gak mau lah jadi anak yang durhaka lagi.
Capek, Do. Dosa gue udah terlalu besar sama nyokap gue.
Dosa lu banyak emang sama temen-temen lu juga.
Itu tanah kan lu sewain ke nyokapnya Meli 70 juta.
Sedangkan lu kasih uang ke emak lu cuma 60 juta.
Maka dari itu, dok.
Emak gue tuh gak mau tahu, Do.
Gue pokoknya.
Ngebalikin uangnya cuma 60 juta sesuai apa yang dia terima.
Pecah nih kepala gue.
Lu udah tahu belum caranya gimana lu bisa balikin tuh 10 juta?
Lu bisa nggak bayar tuh 10 juta?
Yang harus lebih tahu tuh lu juga, bukan cuma gua.
Enak aja lu nyalahin gua.
Pokoknya lu juga harus cari tahu bagaimana caranya kita dapat uang 10 juta.
Dari mana tuh duitnya?
Jangan mau senengnya doang lu.
Giliran gue susah lu gak mau bantu.
Lu juga harus cari akal dong bagaimana kita dapat 10 juta itu.
Kan gue cuma diajak, Yan.
Tapi idenya semua dari lu, akal bulusnya.
Lu bilang diajak ya?
Lu dapet persenan 8 juta.
Gedean lu ke mana-mana sesuai sama badan.
Oke, sekarang gua ngajakin lo.

buat cari cara bagaimana kita mendapatkan uang sepuluh juta

Bagaimana caranya?
Nyokap Bebek Melmel itu ngebatalin soal penyewaan tanah emak gue yang di Kemang.
Lo harus bantu gue juga dong.
Enggak lah gue kalau kayak ginian.
Cuma bisa ngajakin gue susah doang.
Giliran lagi seneng lu like-like aja lu.
Susah seneng bareng dong sama gue.
Senengnya sebentar, susahnya selamanya sama lo.
Sekarang lu intinya mau balikan apa enggak sama Megan?
Kita ini harus sama-sama berjuang dong.
Lo harus bantu gue dan gue juga bantu lo.
Semangat deh kita.
Sampai rela mau jual motor Harley.
Buat bantu lunasin utangnya Adriana.
Gak kenal nomornya.
Mama teleponan sama siapa ya?
Kok kayak gak mau didengar sama papa?